Sakitnya umi pasti gara-gara si Nelan. Pasti diguna-gunain sama si Nelan.
Biar kesannya sama orang-orang Umi ini sakit karena diazab sama Allah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda.
Apa saja yang menimpa seorang mukmin.
Baik itu kesusahan, kesulitan, keletihan, atau penyakit.
Bahkan duri yang menusuknya pun, niscaya Allah itu akan.
Sekarang mesti mikirin yang bagus bagus aja, yang baik baik aja, yang positif positif aja.
Yang jelek-jelek jangan pikirin.
Kalau lu pikir yang baik baik.
Ntar anaknya baik bener deh.
Jadi anak soleh.
Atau anak soleh.
Mestinya tadi kita nggak usah nengok aja, Bang.
Nggak boleh begitu.
Baru niat aja udah dapet pahle.
Apalagi kalau udah dijalanin sama lu.
iya kan pak
Iya kan?
Jadi emang kenapa?
Abang diusir nggak?
Soalnya tadi Roh sama Mama diusir.
Kalau itu mah sama, Roh.
Kita juga diusir dengan sangat sukses.
Istilahnya kalau wisuda cum laude.
Bener-bener deh dua orang itu kelewatan banget.
Orang udah baik-baik mau ngejenguk.
Malah begitu sikapnya.
Kalau kita tahu sifat mereka kayak begitu.
kita harus mencari yang lain
Yang kudu sabar.
Sabar itu kan ada batasnya juga.
Kalau menurut gue sih, Roh.
Sabar itu gak ada batasnya.
Tapi ada tingkatannya.
Nah, itu bener, Lam.
Masa kita sebagai manusia kalah?
Sama pohon rambutan di pinggir jalan.
Gue jadi kagak ngerti.
Pohon rambutan yang di pinggir jalan.
Dia ajak-ajak kagak nyambung nih.
Cing nih.
Mpok pernah nggak ngeliatin pohon rambutan di pinggir jalan?
Itu biar kata pohon rambutan.
Itu daunnya sering dipapas.
Kalau ganggu antena.
Atau malah suka diselepet pakai batu.
Kalau ada burung nemplok.
Tapi apa yang dilakuin sama tuh pohon?
Pohon malah ngasih buahnya yang seger.
Manis sama daun yang rimbun.
Kita ini manusia.
Baru dilempar ame omongan doang.
Iya, pohon rambutannya nggak ngebales kan?
Soalnya memang udah gak ada pilihan lagi.
Nah, itu dia, Roh.
Itu dia sifat manusia.
Selalu cari kelemahan dan kekurangan dari setiap kelebihan.
Mulai sekarang nih kita.
Si Maimunah sama si Muhyiddin.
Kelakuannya kayak begitu.
Dia suka nusuk dari belakang.
Sabarin aja kita.
Kalau pikirin dia.
Lu juga mesti inget sama cabang bayi lu.
Kalau mau kirim dia aja yang jelek-jelek.
Ntar nih jabang bayi lu ketularan.
Sama sifat-sifat dia.
Mau lo begitu?
Nauzubillah min dzalik.
Maimunah tuh sakit apa sih?
Ya nggak tahu juga, Mak.
Ya mudah mudahan sih.
Cuman kecapean aja kali.
Ya, cuma sakit fisik.
Jadi fisiknya yang ngedrop.
Gitu ye, mudah-mudahan aja dia cepet sembuh ya. Cepet Kesian ah. Insya Allah. Jalu! Jalu! Ya Allah, ke mana sih si Jalu? Gua udah keliling.

Jalu gak? Jalu. Emangnya siapa sih Jalu?
Ciri-cirinya badannya tegap, gede, matanya kecil, bulat, terus jalunya panjang, jenggernya lemas-lemas.
Begitu, kalau diadu kagak pernah kalah, lihat nggak?
Masih ABG lu panggil.
Yang sebelumnya di rumah Ustadz Jakaria.
Kelihatannya orangnya sombong bener ya.
Bukan cuma songong, yang gua dengar nih.
Dia sering bikin keributan di kampung ini.
Babe Sarmili benar-benar keterlaluan ya.
Orang kayak dia dikasih izin ngontrak di kampung ini.
Kasihan tuh Ustaz Jakaria jadi sebelahan deh sama dia.
Gara-gara orang itu kampung kita jadi ribet dah. Bener.
Punya duit sampai kudu bayar rumah sakit segitu mahal.
Eh, buat ngelahirin aja susah banget nyarinya duitnya.
Kita tuh harus bersyukur sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena kita diberikan kesehatan.
Karena kesehatan itu adalah rezeki yang tidak bisa dinilai dengan harga apa pun.
Dan sekarang kita doain mudah-mudahan Haja Maimunah itu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi Win, bingung juga ya.
Kok kenapa tuh Haja Maimunah mendadak bisa sakit kayak gitu ya?
Ya, kalau kata Eye sih, Haji Maimunah sakit itu karena sumpah palsunya dia sendiri.
Terus Haji Maimunah itu menyebarkan gosip bahwa Rodia itu hamil sama encingnya sendiri.
Ih, begitu tuh jadinya tuh.
Apa pun kondisinya, kita tuh nggak boleh berburuk sangka.
Sama orang yang ditimpa musibah, ya, ngerti?
Mudah-mudahan aja ya dosa-dosanya Haja Maimunah bisa cepat-cepat diampunin sama Allah.
Itu Bang Kardun kenapa ya?
Nah, lu gue tanya balik nanya Mang Ero lu ya.
Kita ngejar Bang Kardun dulu ya.
Waalaikumsalam. Jangan berantem lagi ya.
Aduh, sakit nih badan gue semua dah.
Sabar dong, Mi.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, kaki gue pada pegal. Aduh, gimana dong?
Kalau Umi disuruh tinggal di sini terus-terusan nih tidur kayak begini nih.
Habis nih badan Umi pada sakit deh.
Terus Umi maunya gimana?
Sebenarnya sih Rum, sakit umi ini kagak seberapa.
Ya itu tetap aja namanya sakit kan.
Iya, maksud umi tuh sakitnya biasa biasa aja.
Mendingan lu ketemuin dokter di sini bilangin.
Umi sih pulangin aja.
Lagian dokter juga mana mau.
Jadi ngurangin tuh biayanya.
Umi tuh masih ya mikirin soal gelang dalam keadaan seperti ini.
Aduh, gak pengertian banget nih anak nih.
Eh, dikit lagi tuh bulan puasa.
Kalau bulan puasa itu emas harganya tinggi.
Nah, kalau beli sekarang kan lebih murah.
Agak begitu gede ruginya, iya kan?
Udah deh, sono deh.
Lo panggil dokter. Kalau nggak lo mau panggil dokter, Umi yang panggil sekarang.
Eh, jangan dong, Umi. Nanti kalau Umi jatuh infusnya lepas.

Kebetulan sekalian Umi pulang.
Nanti kalau misalnya Umi bergerak banyak tuh bisa copot infusannya.
Udah deh biarin pada pegel badannya.
Umi, aduh.
Aduh, pada pegel sakit.
Jangan banyak gerak.
Aduh, gak pada ngerti banget sih ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Umi sih nggak mau diem. Hanya sedikit tergeser.
Lagian kan sakit saya nggak begitu sakit sakit bener.
Pulang aja ya suster ya.
Udah deh, Rum tuh udah ngizinin Umi untuk operasi pengangkatan rahim.
Jadi Umi nggak bisa pulang.
Nggak mungkin kan sakit saya cuma sakit kanker kankeran ya.
Sakitnya Umi pasti gara-gara si Nelan.
Pasti diguna gunain sama si Nelan.
Biar kesannya sama orang-orang Umi ini sakit karena diazab sama Allah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda.
Apa saja yang menimpa seorang mukmin.
Baik itu kesusahan, kesulitan, keletihan, atau penyakit.
Bahkan duri yang menusuknya pun.
Niscaya Allah itu akan meninggikan satu derajat baginya.
Bahkan memaafkan semua kesalahannya, Mi.
Kenapa sih orang sebaik saya ini dikasih sakit melulu?
Suster, coba suster bayangin.
Nggak pernah bolong puasanya full.
Saya juga suster, yang namanya zakat fitrah tuh.
Gak pernah lupa.
Ya namanya saja ibu sedang mendapat cobaan dari Allah.
Masa sih saya dicoba melulu sama Allah?
Umi itu harus berbaik sangka.
Sama Allah, Mi.